Kita beralih ke informasi lain, saudara, sebuah minibus berpenumpang 6 orang terjun ke jurang sedalam 5 meter di Maros, Sulawesi Selatan.
Sebuah minibus hilang kendali saat jalan menurun hingga masuk ke jurang sedalam 5 meter di Jalan Poros, Kecamatan Malawa, Kabupaten Maros.
Meski posisi minibus terbalik usai terguling dan masuk ke jurang, 6 orang penumpang beserta sopir berhasil selamat.
Mereka kemudian dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan.
Kecelakaan minibus ini sempat menimbulkan kemacetan lantaran sejumlah pengendara berhenti di pinggir jalan.